Sumber semangat untuk mencari atlet terbaik lainnya.
PB Jarum Kudus, Jawa Tengah merupakan salah satu perkumpulan bulu tangkis di Indonesia.
Yang konsisten melakukan pembibitan untuk menghasilkan atlet-atlet nasional bahkan kelas dunia.
Dewi Yulianti berlatih sejak pukul 7 pagi hingga sore.
Bahkan kadang hingga malam hari.
Setiap hari, gadis berusia 14 tahun ini mengikuti latihan fisik dan teknik bulu tangkis.
Meskipun lelah, Dewi yang datang dari Semarang mengaku senang.
Dan berharap kelak bisa membuat Indonesia Raya berkumandang di pentas dunia.
Sejak didirikan pada 1974,
Program pelatihan PB Djarum.
Sudah berkembang dengan mengadopsi teknik-teknik yang digunakan di negara-negara lawan.
Meski begitu, melatih calon atlet bulu tangkis unggulan saat ini memiliki tantangan yang berbeda.
Kalau aku lihat ya dari kita pelatih harus apa ya, apalagi zaman sekarang gadget dan segala macam, kita.
Harus bisa maksimalin anak dari situ.
Maksudnya lebih, ya tadi yang awal aku bilang.
Lebih dikenalin lagi, oh gimana kerja keras.
Oh, gimana dari kita pelatih harus apa ya, apalagi zaman sekarang gadget dan.
Kita harus bisa maksimalin anak dari situ.
Maksudnya lebih, ya tadi yang awal aku bilang.
Lebih dikenalin lagi, oh gimana kerja keras. Oh.
Untuk menelurkan atlet unggulan, pelatihan di PB Djarum menggunakan sistem degradasi.
Seorang atlet muda yang tidak menunjukkan perkembangan dalam kurun waktu tertentu.
Akan dikembalikan ke orang tua.
Atlet.
Usia dini terbagi dalam kelompok U12 tahun hingga U15 tahun.
Indra Winardi, Kudus.